Sudah sejak bulan April lalu, 10 atlet biliar tim inti Indonesia yang akan tampil di SEA Games 2017 berlatih intensif di kawasan Pulau Asem, Jakarta Timur.
Enam atlet akan tampil di nomor pool, sementara 4 atlet akan tampil di nomor snooker dan English billiard.
Di Malaysia, cabang olahraga biliar akan mempertandingkan 7 nomor.
Nomor nine ball pool putra dan putri akan menjadi andalan Indonesia untuk mendulang medali.
Bagaimana saya sebagai pelatih menjaga kondisi psikologis si atlet ini dalam kondisi yang baik-baik saja.
Bahkan kalau bisa memotivasi mereka untuk melihat bahwa kesempatan sekali ini lebih membuat mereka menjadi lebih gairah.
Salah satu andalan Indonesia di nomor pool adalah Silviana Lu.
Atlet muda berusia 18 tahun ini untuk pertama kali akan membela Indonesia di ajang SEA Games.
Dengan persiapan yang dirasa sudah maksimal, peraih dua medali emas di PON Jabar tahun lalu ini optimistis dapat memberikan hasil terbaik bagi Indonesia. Kalau pengennya sih minimal medali gitu. Cuman karena ini masih pertama kali aku.
Di Malaysia, tim biliar Indonesia memang bertekad untuk dapat menebus hasil buruk di SEA Games 2015 lalu.
Yang hanya bisa meraih satu medali perunggu.
Untuk nomor pool, Filipina dan Singapura akan menjadi lawan tangguh.
Sementara di nomor snooker dan English billiard, Indonesia harus mewaspadai pebiliar-pebiliar Thailand, Singapura, dan Myanmar.